PSM Makassar dan Barito Putera harus puas bermain imbang 2-2 pada laga uji coba di Stadion Andi Mattalatta.
Usai laga, pelatih kedua kubu masing-masing Robert Rene Albert dan Jacksen Tiago memiliki pandangan berbeda soal regulasi pemain U22.
PSM Makassar makin menghadapi ujian yang berat menuju Liga.
1. Setelah unggul 2-0 atas Perseru Serui, tim kebanggaan masyarakat Sulawesi Selatan ini ditahan seri 2-2 oleh Barito Putera.
Padahal PSM lebih dulu unggul lewat gol cepat Reynaldo di menit ketiga.
Gol ini lahir dari serangan balik cepat di bagian kanan pertahanan Barito Putera.
Ferdinand Sinaga mampu mengecoh pemain belakang Barito sebelum memberikan umpan datar ke Renaldo yang tanpa pengawalan.
Meski sejumlah peluang kembali diciptakan, tapi tim besutan Robert Rene Alberts ini tak mampu menambah gol.
Kemenangan PSM bertahan sampai babak pertama berakhir.
Di babak kedua, pola permainan Barito berubah.
Bermain lebih efektif memanfaatkan serangan balik.
Alhasil, di menit 14, Nazrul Fahmi menyamakan kedudukan menjadi 1-1 lewat pergerakannya memanfaatkan kelengahan barisan belakang PSM.
Bahkan, tim asuhan Jacksen F. Tiago ini mengungguli PSM hanya dalam waktu 6 menit.
Lagi-lagi dari hasil serangan balik yang cepat.
Thiago Cunha mampu memperdaya kiper PSM Ricky Mokodompit yang berusaha menghalau bola jauh dari serangnya.
Ketinggalan, PSM berusaha bangkit.
Suporter pun memberi semangat dengan melepaskan kembang api.
Tapi hal ini dinilai mengganggu dan menyebabkan pertandingan dihentikan sekitar 3 menit.
Muka PSM diselamatkan Reynaldo yang sukses sebagai algojo dari kotak penalti di menit ke-8.
Peluang ini lahir setelah tangan salah seorang pemain Barito terkena bola di kotak terlarang.
Skor tidak berubah sampai pertandingan berakhir.
Bagi PSM, hasil imbang ini sangat dipengaruhi kebijakan memainkan pemain di bawah usia 23 tahun dengan berbagai kendalanya.
Duty. And you cannot take away a player that is under contract for 3 months. It's against the rules. PSM or any club can protest and they can stop a player from going to the national team. We have
The right as the employer, under the FIFA laws, not to release the players for 3 months.
Namun sebaliknya bagi Barito Putera, kewajiban memainkan pemain di bawah 23 tahun dianggap sangat menunjang program regenerasi di timnya.
Bagaimana pemain muda itu bisa dapat pengalaman kalau dia tidak dapat kesempatan?
Kesempatan sekarang ada.
Tinggal kita memberi support kepada mereka.
Seperti tadi pemain saya punya umur 17 tahun.
Dalam kondisi normal tidak mungkin saya akan berikan kesempatan kepada dia.
Tapi dengan kondisi seperti sepak bola Indonesia sekarang ini, dia bisa merasakan dengan umur 17.
Merasakan atmosfer sebuah pertandingan yang begitu besar, begitu penting.
Dan saya rasa itu adalah sebuah pengalaman yang sangat berharga dan akan mempercepat proses dia untuk menjadi dewasa dan mencapai cita-cita dia.
Makassar akan menghadapi Persipura Jayapura 5 April mendatang masih dalam laga uji coba jelang Liga 1.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.